Wi. Aku nggak akan.
Semua itu nggak ada gunanya lagi.
Karena papaku udah meninggal. Sekarang mendingan.
Ibu pulang dari sini.
Sebelum Mama ngeliat ibu. Mama akan
Sangat marah sekali misalkan mama itu.
Ibu. Sekarang pulang dari sini. Ibu cuma mau
Bilang sama kamu, demi Allah ibu nggak bersalah. Ibu.
Ibu pergi. Pergi dari sini. Andre, kamu nggak boleh.
Kasar sama Ibu Wiwit.
Kali aku bilang sama kamu, aku nggak mau.
Seorang guru. Enggak.
Andre, Andre, kamu tahu? Keluar dari rumah saya! Andre, dengar. Ibu Wiwit ini. Bu Wiwit ini ibu kandung kamu.
ayah marah sama lara karena lara nakalkanmu
Ayah akui.
Dia pembunuh ayahku. Sekarang.
Kalau emang dia itu ibu aku, mana buktinya? Mana buktinya? Kalau
Memang benar Ibu Wiwit itu ibu kamu. Masalah bukan.
Itu gampang. Sekarang pertanyaan aku,
Kamu siap dengan kenyataan ini? Dre, sebetulnya.
Aku tahu di dalam hati.
Kamu udah.
Menerima semua ini. Karena
Sejak pertama kali kamu ketemu sama
Merasakan satu hal yang
Berbeda. Aku aja yang bodoh bisa tahu. Apa
Dia itu menjual aku. Andre, tunggu dulu. Semua itu pasti
Ada alasannya. Andre, surga itu berada di bawah.
Telapak kaki ibu. Kamu jangan sampai durhaka. Kamu nggak tahu apa.
Aku rasain, Wi. Kamu sama sekali nggak tahu.
Apa yang aku rasain. Sekarang kamu nggak usah.

Sekarang kamu tanya sama
Kenapa aku harus pakai cincin ini? Kamu lihat kan ini? Aku selingkuh.
Enggak, Wi. Aku nggak akan pakai cincin ini.
Tadi kamu nanya sama aku kenapa, ya?
Itu karena aku bosen sama kamu. Andre. Andre, tunggu dulu. Andre, tunggu, Andre. Andre, aku mohon buka pintunya. Andre. Andre.
lara jangan sebut sebut nama gustaf lagi
Ayah nggak benci sama kamu, Ayah.
Lagi marah sama ibu.

Kamu bawain tas.
Lara kan sayang sama ayah.
Apa ada yang sakit? Ayah udah nggak sayang.
Sama Lara. Ayah udah benci sama Lara. Sekarang ayah jahat. Pada
Om Gustaf nggak benci sama Lara. Lara mau sama Om Gustaf aja. Lara mau sama Om Gustaf. Lara, jangan.
Gustaf lagi. Ya. Lara mau sama Om Gustaf ya. Lara mau sama Om Gustaf. Cukup! Saya bilang jangan sebut-sebut nama Gustaf lagi. Kamu nggak dengar?
Kalau kamu mau tinggal sama Om Gustaf, saya akan.
Kamu nggak perlu tinggal di rumah ini lagi. Ayo. Ayah, lepas. Ayo, bangun.
bapak macem apa kamu tuhan
Bapak kamu bilang. Apa? Kamu mau bilang apa lagi lah?
Anak ini anak aku. Enggak, aku nggak bakal ditipu lagi sama kamu.
Sebenarnya hukuman Bu Wiwit masih beberapa tahun lagi.
Tapi karena Bu Wiwit berkelakuan baik, jadi ibu bisa bebas.
Itu pun berkat bantuan Bu Dewi dan Pak Andre melalui pengacara mereka.
Jadi Ibu Wiwit bisa bebas.
Ya Allah, terima kasih ya Allah.
Terima kasih ya, Bu. Terima kasih banyak.
Terima kasih. Terima kasih, Bu.
Mama itu kenapa sih, Ma?
Tiba-tiba Mama marah sama Ibu Wiwit.
Emang salah dia itu apa? Mama kenal sama dia?
Enggak, Mama nggak kenal.
Ya terus sekarang kenapa Mama marah sama dia?
Sampai mama mau bunuh dia, tahu nggak?
Mama gak pernah mau kenal sama dia.
Mama nggak pernah mau kenal sama dia.
Tapi Mama gak akan pernah lupa sama wajah itu.
Wajah yang udah pernah bunuh papa kamu.
Yang bunuh papanya Andre.
Iya, Bu Wiwit yang bunuh papa. Papanya kamu.
Sekarang semua ini nggak masuk akal, Ma.
Kalau Mama nggak kenal sama Ibu Wiwit.
Dan sekarang motifnya apa mau?
Mama nggak tahu motifnya apa, tapi itu kejadiannya.
Dia juga nggak pernah mau ngaku apa alasannya.
Dan apa dia bunuh papa atau bukan, dia nggak pernah ngaku.
Tapi yang jelas dia ada di tempat kejadian.
Di tangan dia ada senjata yang dia pakai untuk bunuh papa kamu.

Aku
ini gak mungkin